Masih bersama saya dua atlet andalan tunggal putra badminton Indonesia.
Juara tunggal putra All England 2024 Leonardus Jonatan Christie.
Dan runner-up tunggal putra All England 2024 Anthony Sinisuka Ginting.
Oni tahu nggak? Kan dulu sempet di social media orang lupa namanya Sinisuka.
Jadi namamu tuh S-nya diganti, tau nggak diganti apa?
Iya. Nah, siapa gitu Sinisuka? Oh ya udah Anthony Sugeng Ginting.
Jadi udah pulang, bersyukur bisa membanggakan Indonesia setelah puasa 30 tahun.
Next akan ada Thomas Cup.
Apakah predikat yang sama boleh kalian berikan untuk Indonesia?
Juga pasti mengusahakan hal yang sama juga.
Minta doanya makanya dari Mbak Rosi dan teman-teman semua.
Siapa tahu doanya Mbak Rosi kan dikabulin.
Doa bangsa Indonesia semuanya mendoakan. Nah, itu dia.
Akan beda loh, tapi I don't know.
Kalau nggak diandalkan menang itu bener nggak sih rasanya lebih plong?
Dibandingkan oh juara All England, mengalahkan Axelsen runner up, main nanti di Thomas Cup sama di Olimpiade akan beda nggak bebannya?
Makanya itu kan yang hal-hal di luar.
Di luar Kontrol kita dan di luar hanya skill ya. Kontrol kita.
Jadi di situ ya pentingnya untuk terus diskusi dengan tim-tim support yang di belakang ini tuh saya rasa ya memang harus lebih lagi gitu.
Jadi untuk menjaga hal-hal yang seperti itu tuh tidak terjadi di kemudian hari.
Pasti kan embel-embelnya kan lebih banyak kan, atau labelingnya juara All England, runner up All England, oh, Anthony Sugeng.
Yang berhasil mengalahkan Axelsen.
Oh, dua penampilan prima, begitu udah dua game kalah set, penampilan yang sangat buruk sekali dari juara All England ini. Itu akan selalu akan dibandingkan kan dengan tampilan sebelumnya.
Kira-kira itu kira-kira apa ya, negatif burdennya ya sebagai seorang juara.
Harapannya tapi tetap dong, tetap bisa menjadi juara.
Paling apa ya, tinggi lah ya kastanya di badminton khususnya mungkin buat kita berdua, bukan cuma buat kita berdua.
Kayak semua atlet badminton pengen banget jadi juara di Olimpiade sih.
Dulu kan Oni kan ke sini kan waktu Olimpiade di Talkshow Rosi juga kan.
Ya, yang waktu semua.
Berarti nanti yang ketiga muncul di Rosi udah?
Emas naik, naik terus, naik terus.
Jojo dan Oni bisa dibilang sekarang 27 28 lah ya.
Umur yang masih sangat mumpuni sebagai seorang atlet begitu.
Gimana menurut Jojo sama
Oni merasa bahwa ini adalah juga bagian dari masa depanmu, mau sampai pensiun di lapangan badminton?
Ya, kalau kita ngomongin pensiun, ada memang setiap olahraga pasti akan ada waktunya gitu.
Kayak di bulu tangkis mungkin rata-rata di kalau tunggal ya, kita ngomong kalau tunggal mungkin di 313 sampai 32 33 itu kayaknya udah.
Kalau kita jaga kondisi yang bagus, masih bisa untuk berprestasi lah gitu.
Tapi ya balik lagi, kita memang dengan usia kita yang sekarang ini bisa dibilang memang lagi masa-masa emasnya lah gitu.
Dan ya karena akan hal itu juga kita ingin menampilkan yang terbaik, kita ingin berjuang semaksimal mungkin.
Dan ya balik lagi, untuk hasil kan kita nggak ada yang pernah tahu gitu.
Jadi ya kita melakukan apa yang jadi bagian kita aja.
Kalau Oni juga gitu, pernah berpikir mau kapan atau no?
Pokoknya yang penting just keep playing.
Kayak kalau kapan sih kita nggak apa ya, nggak ada target sih ya.
Maksudnya ya, tapi kalau dari pikiran-pikiran maksudnya lucu-lucuan cerita-cerita gitu, oh paling 32, 33 maksudnya.
Ya kita lihat di umur segitu kita masih mumpuni nggak, masih apa, karena kan di tunggal pasti lebih duluan, lebih awal dibandingkan pemain ganda.
Karena kita main cover lapangan semua sendiri kan.
Pertandingan ya kita di latihan juga kan lebih dibanding yang lain gitu karena ya kita cover lapangannya sendiri. Latihan juga.
Cuman ya tadi saya bilang apa, memang di umur-umur segini ya lagi oke-okenya, dalam arti ya kita harus mempersiapkannya semua dengan baik sih.
Maksudnya pasti nanti masa itu datang, kita nggak tahu kapan, sampai ya tergantung Tuhan juga dia percayain kitanya sampai kapan.
Ya, di atas kertas 3-2, 3.
Tiga, tapi ya Ya. Iya, kita nggak ada yang tahu kan.
Jadi ya kalau saya pribadi sih main sampai semampunya, sampai kalau memang Tuhan udah bilang udah cukup, ya udah cukup gitu.
Tapi ya kita kan pasti ya ini karir kita gitu. Maksudnya dalam arti kita kan cowok bakal jadi calon gua ya.
Calon kepala keluarga pasti kan ada tanggung jawab lebih juga.
Maksudnya kita maksimalin sekarang buat nanti.
Masa tua kita sama keluarga sih, kalau saya sih gitu.
Atlet itu menurut Oni juga tetap menjanjikan.
Maksudnya kayak jujur aja, jujur kalau mau dibilang ya kita berdua yang kelihatan. Tinggi banget.
Tapi di seangkatan kita banyak banget yang maksudnya nggak seberuntung atau sampai kita berhasil sampai sekarang.
Banyak banget sih maksudnya yang kita bisa flashback lagi, wah kayak wah, bersyukur banget lah Tuhan bisa apa.
Sampai sekarang gitu ngasih kesempatan sampai sekarang, terlepas mungkin usaha kita juga ada, terlepas kerja keras kita juga ada.
Cuman kayak dilihat-lihat lagi lah, perasaan temen kita ini kerja kerasnya lebih dari kita gitu. Maksudnya.
Bagus gitu skillnya, tekniknya, talentanya segala macam.
Cuman maksudnya itu hal-hal yang kita nggak bisa kontrol juga kan.
Jadi ya kalau ya ditanya Mbak Rosi kayak tadi ya, kalau kita bisa berhasil, kita bisa sampai titik sekarang sih sangat sangat sangat menjanjikan gitu.
Tapi ya kalau nggak beruntung, nggak berhasil ya Iya, resikonya tinggi.
Sorry, aku mau nanya, jadi atlet berprestasi itu bisa kaya nggak sih?
Itu kita harus, ya itulah pinter-pinternya untuk Manage. Manage.
Ya kita tabung, entah itu mau investasi apa. Investasi apa segala.
Ya itu balik lagi ke diri kita masing-masing lagi.
Karena saya selalu, saya ingat yang waktu Oni di sini kan, bagaimana kita ingin sama-sama menumbuhkan bangga jadi atlet gitu.
Tapi kan bangga juga harus tetap punya implikasi, punya kesejahteraan.
Mereka tahu bahwa ketika mereka berprestasi dan setelah mereka memberikan kebanggaan bagi Indonesia, masa tua mereka juga bisa tetap memberikan kesejahteraan.
Jangan sampai atlet berprestasi di masanya, habis itu begitu pensiun banyak kita dengar cerita-cerita yang kasihan banget gitu.
Itu yang kita tidak ingin terjadi pada atlet-atlet di cabang olahraga mana pun.
Mereka yang sudah memberikan kebanggaan pada Indonesia, semoga bisa terus punya kebanggaan atas hidup mereka, meskipun sudah tidak di lapangan lagi.
So, Oni, Jojo, selamat. Terima kasih. Menjadi kebanggaan untuk Indonesia.
Dia kalau udah dia cengirannya seperti ini, gue udah tahu banget nih, pasti ada keisengan sebenarnya.
Jojo, jadi akan lahir bulan apa?
Pas After Olympic. Sang baby. Setelah Olympic.
Hanya mungkin satu bulan atau satu bulan kurang setelah selesai pertandingan Olimpik.
Berarti nama pertama udah bisa tuh. Calon nama anak yaitu Olen.
Kalau menang nanti di Olimpiade namanya?
Ini diberikan oleh Om Ginting dan Tante Rosi.
Tapi memenuhi komitmen untuk ada di Talkshow Rosi.
Sungguh-sungguh aku sangat menghargainya. Kita ketemu lagi di next performance.
Dan dengan cerita yang juga membanggakan.
Tidak saja untuk kalian berdua, tapi juga untuk Indonesia.